Pemerintah Kota Bekasi hingga hari ini belum mengambil tindakan atas tumpukan sampah liar.
Di pinggiran Tol Jor Gardu Pol Kalimalang 1.
Di Kampung Kedaung Caman Utara, Kecamatan Bekasi Barat, Kota Bekasi.
Menurut warga, tidak ada petugas dinas kebersihan yang mengangkut tumpukan sampah.
Yang diperkirakan berusia 5 tahun tersebut.
Warga khawatir muncul bau sampah dan penyakit dari tumpukan sampah.
Terlebih memasuki musim penghujan.
Menurut Wakil Wali Kota Bekasi Tri Adianto,
Pihaknya telah memerintahkan dinas terkait.
Untuk memindahkan sampah tersebut ke TPA Sumur Batu, Bantar Gebang.
Dia mengaku memerintahkan menutup tempat tersebut.
Agar warga tidak lagi membuang sampah sembarangan.
Petugas Satgas Banjir Dinas PUPR Kota Depok terus berupaya mengangkut
Tumpukan sampah yang ada di Kalibaru, Cimanggis secara manual.
Pembersihan ini sudah kerap dilakukan.
Namun sampah tetap terus berdatangan baik dari hulu di Bogor.
Maupun sampah dari warga Kota Depok.
Dalam sehari, 30 petugas diterjunkan untuk membersihkan sampah-sampah ini.
Diperkirakan sebanyak 1 ton kubik sampah terdapat di Kalibaru.
Tiga unit truk pun disiagakan untuk mengangkut sampah.
Menuju ke TPA Cipayung, Depok.
Kendalanya ya nggak pernah habis sih permasalahannya.
Kita mengangkat dari kali, kemudian masyarakat tetap membuang ke kali gitu.
ini kita nggak lagi nuduh manusia

Di masa PSBB ini, petugas bekerja mulai jam 8 pagi hingga 2 siang.
Tim Liputan CNN Indonesia.